Seneng rasanya bisa kumpul begini. Kurang kamu aja, Din.
Sebelum bobo, kita berdoa dulu buat mama ya.
Andin pasti bersyukur sekali punya suami seperti kamu, Al. Ya kalau untuk menjaga Andin.
Kan udah tanggung jawab dan kewajiban saya sebagai seorang suami. Ya. Apalagi saya.
Mau membayar waktu saya yang sudah terbuang selama ini. Duh, males banget sih gue. Harus.
Sih mama. Makasih ya, Al. Ya. Apaan sih songong amat? Datar banget ekspresinya. Iya, gue.
Tahu gue berhutang nyawa sama lo, Al. Tapi ngapain sih kamu tuh nolongin saya?
Padahal kan kamu bisa telepon polisi. Gak usah repot-repot kayak begini. Saya nggak pernah.
Minta kamu ya untuk membahayakan diri kamu sendiri buat nolongin saya.
Sa, kok ngomongnya begitu sih? Loh, aku bener dong. Di sini aku peduli sama Al supaya.
Supaya Al nggak kenapa-napa. Sekarang gini deh, kalau dia sampai kenapa-napa, siapa yang disalahin coba? Pasti.
Aku kan. Sa, kalau kamu mau bilang terima kasih sama Al ya udah terima kasih aja.
Nggak usah pakai kamu tambahin lagi dengan kata-kata yang nggak penting.
Maaf ya, Elsa emang kalau ngomong kadang-kadang suka gak dipikirin. Apa sih, Pak? Aku mikir kok. Mas.
Aku nggak mikirin dulu sebelum ngomong? Harusnya terima kasih selesai. Udah gitu aja. Udah.
Cukup. Udah ya. Lebih baik kamu gak usah ngomong, kamu diam aja. Sekarang kita pulang, Mama antar.
Kamu. Udah, udah biar.
Aku di sini aja ya. Iya, Papa temenin.
Al, Mama pamit dulu.
Terima kasih banyak ya, Ma.
Di jalan. Tadi kunci mobil udah ya?
Saran Papa, lebih baik kamu pulang lah.
Saya nggak capek juga.
Kasian Andin sendiri.
Kalau saya tinggal. Betul.
Tapi kan kamu bukan hanya harus memperhatikan.
Andin. Anak-anak di rumah.
Juga harus kamu perhatikan.
Mereka juga pasti kangen sama kamu.
Udah, biar papa di sini.
Papa yang jagain Andin.
Ren, semoga kamu.
Aku juga gak mau lama-lama di sini.
Adi baik-baik aja.
Aku selalu kepikiran terus.
Seperti saat ini.
Ya Allah, semoga Adi cepat pulih.
Perempuan itu jago.
Nggak tahu deh.
Saya juga bingung.
Semakin membaik kok, Pak.
Saya nggak bisa menjaga Randy dengan baik.
Ya, ini juga.
Tidak andil dari saya kan.
Makanya hari ini bisa begini.
Ini bukan salah Bapak juga.
Saya berterima kasih ke Bapak.
Bapak udah selamatin saya.
Dan membawa saya ke sini.
Dan jujur, Pak.
Kejadian ini mengingat saya dengan.
Masa lalu, Pak.
Kejadian masa lalu.
Emang ada kejadian apa ya?
Banyak sekali kejadian di masa lalu.
Yang Bapak dan Randy hadapi.
Bapak dan Randy itu sama-sama mengejar orang jahat, Pak.
Saya tuh sampai deg-degan.
Kalau ngelihat Bapak sama Randy menghadapi itu.
Kerjaan saya itu apa sih?
Ya, yang jelas, Pak.
Kejadian-kejadian di akhir akhir ini.
Dengan kejadian di masa lalu.
Yang kita sering mengejar orang jahat, Pak.
Ya, begitulah Pak.
Meskipun saat ini Bapak.
Belum mengingat semuanya.

Saya seperti bertemu dengan bapak yang dulu.
saya seperti bertemu dengan bapak yang dulu
Tadi mama tuh udah seneng banget.
Waktu kamu terima kasih sama Al.
Karena Al udah nyelamatin kamu.
Eh, tapi ternyata ujung-ujungnya.
Kamu malah ngomongin sesuatu.
Yang bikin mama sama papa malu.
Salah lagi kan aku?
Aku tuh salahnya di mana sih, Mah?
Aku cuma khawatirin Aldebaran loh, Ma.
Dia baru pulang, tapi tiba-tiba.
Udah nyelamatin aku dari penjahat.
Sekarang gini deh, Ma.
Kalau tiba-tiba dia kenapa-napa.
Siapa yang disalahin?
Pasti aku, mah.
Aku gak mau lah kayak gitu.
Kamu itu memang paling pinter bikin mama emosi.
Gini deh, kalau kamu memang gak mau.
Dengerin omongan mama sama papa.
Kamu keluar aja sekarang dari rumah ini.
Apaan sih, Mah?
Harusnya aku disayang.
Bukan dimarah-marahin kayak begini.
Masih untung aku datang ke rumah ini selamat, mah.
Kamu belum tahu kalau jantungnya papa itu.
Udah hampir kumat.
Waktu mau ngelaporin kamu ke kantor polisi.
Karena papa diancam sama orang yang gak dikenal.
Kamu gak tahu kan?
Segitu khawatirnya orang tua kamu.
Orangnya Ricky ya?
Jadi benar kamu tadi ketemu dia kan?

Papa habis dari luar. Papa kan kotor.
Iya sayang. Sebentar ya, Nak ya.
Papa kan dari luar.
Papa dari luar, ini papa masih kotor, banyak virus, banyak kuman.
Papa bersih bersih dulu, nanti baru main sama Rena sama Askara ya.
Persis yang dibilang mama, Pa.
Kalau kita dari luar harus mandi dulu biar kumannya hilang, Pa.
Papa udah mulai inget ya?
Ya memang tadi papa agak sedikit kotor.
Makanya papa pengen bersih-bersih dulu.
Biar Rena sama Askara nggak kena bawaan kuman papa dari luar.
Tapi emang mama sering bilang gitu ya?
Ya udah kalau gitu papa mandi dulu ya.
Terus habis itu Reina sama Askara main sama papa ya.
Nanti kalau papa lama-lama di sini mama tahu, nanti mama marah sama papa.
Segera pulih, Andin.
Setiap sudut rumah ini sangat merindukan suara dan kehadiran kamu.
Opa mandi dulu ya.
Papa mau mandi dulu.
Ini pasti taktiknya Aldebaran.
Hingga dia tidak melibatkan polisi.
tapi gua tau

Dia pasti punya rencana-rencana lainnya.
Yang akan dia lakuin.
Kita memang udah ngancam orang tuanya Elsa.
Jadi, kalian harus tetap berhati-hati kepada Aldebaran Alfahri.
Anda tidak tahu.
Anda udah bermain-main sama siapa?
Jadi gimana, Bang?
Sepertinya kita harus mundur sejenak sebelum kita maju lagi.
Jangan sampai misi kita untuk Elsa selalu menyita waktu kita.
Dan sampai kita mengabaikan urusan kita yang lebih penting dari bos kita.
Gua harus memikirkan cara-cara lain berikutnya.
se lagu allah
Masa?
Coba.
Coba cium.
Ya.
Papa juga kangen sama Rena.
Buat acara parenting nanti, aku mau jadi singa loh.
Mau jadi singa?
Tapi nggak tahu juga sih jadi apa enggaknya.
Soalnya aku disuruh Miss Ayu cari pohon, Pa.
Aku kan gak mau.
Kalau pohon kan cuma diem aja.
Nih papa kasih tahu ya.
Tapi pohon itu banyak sekali memberikan kesejukan bagi orang-orang yang berlindung di bawahnya.
Kalau suasana di luaran siang lagi panas.
Orang-orang pasti banyak yang berlindung di bawah pohon itu.
Ini Papa kasih contoh lagi.
Atau papa ada di pulau.
Papa banyak sekali dibantu sama pohon.
Papa berlindung di bawah sinar matahari.
Papa berlindung dari derasnya hujan.
Jadi papa itu banyak sekali dibantu sama pohon.
Tapi dia itu tempat berlindungnya hewan-hewan.
Rumahnya burung di mana sih? Papa tanya.
Kalau nggak ada pohon berarti burung nggak punya rumah.
Terus pohon juga tempat bermainnya hewan-hewan yang lain.
Lebah aja kalau buat sarang, buat rumah di pohon.
Koala juga suka main di pohon.
Macan tutul itu juga suka manjat pohon.
Ular pun juga suka di pohon.
Jadi jangan berpikir kalau pohon itu banyak yang gak suka.
Justru banyak sekali yang membutuhkan pohon.
Untuk menjadi kuat.
Gak butuh pusat perhatian saya.
Orang lain tahu.
Itu nggak perlu pengakuan dari orang lain juga.
Kalian udah dengarkan perintah dari Pak Angga untuk menjaga rumah ini.
Kita semua di sini harus menjaga seluruh anggota keluarga Pondok Pelita.
Lebih ketat lagi.
Dan kalian juga.
Alpukat waria.
Ya, emang gue budek apa?
Maksudnya sama lu juga.
Iya.
Kerjaan perhitungan.
Saya diminta Pak Al untuk ke rumah sakit menemani Papa Surya.
Sebentar lagi saya akan berangkat.
Tolong kalian jaga di sana lebih ketat lagi ya.
Lo aja dah yang ngasih Ki.
Lagian kan gue cewek.
Ngapain sih gengsi kali nyamper nyamperin.
Udah cepetan sana.
Tinggal kasih doang, ngapain gengsi?
Makan tuh gengsi nanti yang ada diserobot sama perempuan lain, cepetan.
Zaman sekarang itu kita perempuan harus.
Sebenarnya gue bukan gengsi gengsi amat sih.
Gue lebih ketakut.
Gue ngerinya tuh Pak Rija tuh kagak resep sama gue.
Gue nya aja yang kegiran.
Ya belum apa-apa udah nggak pede.
Tadi dulu nih.
Lu ngapa jadi ngajarin gue sih?
Ngapa jadi nyuruh-nyuruh gue lo?
Masalah percintaan Kiki itu suhunya yang paling paham.
Mau gak Kiki ajarin?
Kalau enggak Kiki mundur nih, udah tak biarin.
Udah, habis itu nggak tahu cuci muka mulu, ledes tuh muka lama-lama. Mau?
Suhu panas, suhu dingin.
Udah mau berangkat ke rumah sakit, Pak Rija.
Buat dibawa ke rumah sakit.
Biar kagak ngantuk, jagain di sono.
Sama-sama Pak Rija.
Ada lagi nggak? Kalau nggak saya mau berangkat.
Oh, enggak.
Hati-hati di jalan aja Pak Rija.
Ada pepatah mengatakan.
Beli kecapi ke Ethiopia.
Walaupun hanya perhatian sebatas kopi, tapi membuat hati jadi bahagia.
Ini sepatu dua belum pernah nyangsang di pala lu pada ya?
Mantap Mbak Mi.
Nih papa kasih tahu lagi.
Rena tahu kan hutan?
Banyak binatangnya, Pa.
Selain binatang banyak apanya?
Nah, di hutan banyak pohon.
Itu jadi nyaman di hutan.
Siang hari pun.
Menjadi sejuk di hutan.
Itu tidak perlu diperlihatkan.
Kalau kamu hebat.
Kalau kamu adalah bintang.
Biar orang lain yang sadar sendiri.
Oh gitu ya, Pak.
Pentas drama ya.
Memang jujur. Tapi kalaupun jadi singa juga nggak masalah. Tapi kalaupun Rena mau jadi singa, jangan punya niatan untuk menyombongkan diri.
Jangan punya niatan untuk pamer kalau memang punya kekuatan yang hebat singa itu.
Singa pun meskipun sebutannya raja hutan, banyak binatang yang takut.
Tapi singa pun juga nggak punya niatan untuk nakut-nakutin binatang yang lain.
Tapi binatang yang lain itu yang memang takut sendiri sama singa.
Meskipun singanya diem.
Iya, Pa. Nanti aku pikir-pikir lagi deh.
Satu lagi pesan Papa.
Menjadi apa pun, Rena harus jadi pohon atau Rena harus jadi batu.
Atau Rena. Jadi apa pun itu perannya.
Harus diterima dengan lapang dada.
Karena kalau nggak ikhlas, nanti akan benturan.
Hatinya Rena nggak mau, tapi Rena dipaksakan jadi ini, jadinya nggak bagus nanti.
Gak ngerti gue, Ki.
Gue juga gak ngerti sama diri gue sendiri.
Kenapa gue habis ngomong sama Pak Rija tuh gue bawaannya pengen cuci muka mulu.
Kayaknya gue tuh butuh diademin, butuh ditenangin.
Air kan udah bikin tenang ya.
Gue juga gak ngerti ya.
Dia tuh kalau ngomong tuh bikin.
Hah, gue bisa jantungan.
Gue juga puyeng, Ki.
Kayak begini, Ki.
Nah, itu dia.
Itu dia yang namanya jatuh cinta.
Lu apaan sih? Ah.
Gue kagak cinta, Ki.
Kagak ada itu di kamus gue.
Lagi pula kayaknya Pak Rijal sama gue umurnya tuaan gue deh.
Malu sama umur.
Eh, malah itu.
Cinta itu tidak memandang umur, Mbak Mirna.
Mau muda.
Mau setengah mateng.
Apalagi kan ini case nya Mbak Mirna adalah suka sama berondong.
Oh, tantangan baru sayang.
Ya enggak sih?
Mbak Mirna gak boleh kayak gitu.
Orang niatan baik kok ditolak.
Pokoknya semuanya serahin ke Kiki deh.
Atau nggak berani ngebentak dikit aja ke Mbak Mirna.
Namanya Pak Riza itu.
Tak uncal lo ke jurang kalau perlu.
Pokoknya lawan Kiki deh.
Kalau sampai Mbak Mirna sakit hati bilang ke Kiki.
Kiki udah jadi sahabatnya.
Miss Kiki udah jadi adiknya.
Miss Kiki udah jadi tempat curhatnya.
Encus mati ya. Udah dong, jangan sedih-sedih lagi dong.
Kalau ada yang gangguin Kiki juga bilangnya aku ya. Iya.
Jatuh cinta beneran gak sama Pak Riza?
Dong, jangan kenceng-kenceng dong. Iya, oh, waduh, Pak Riza. Ntar gua ke toilet lagi, gua cuci muka lagi. Nggak apa-apa, wudhu sekalian, Mbak. Basah baju Bobo, ayo. Iya. Aduh, punya teman aneh banget, jatuh cinta cuci muka, jatuh cinta.
wah minta monggo toilet lagi
kok cuci muka lagi
nggak apa apa mudo sekalian mbak
wah tetap baju muka lagi
waduh punya temen aneh banget
jatuh cinta cuci muka
jatuh cinta cuci muka
aduh kok aku jadi pokok
aduh temen ayo
agar makan babi des ga
jadi gak mau lagi dibawa
agar pake muka
ayo bedora ya dia
dia kan aja
Anak-anak udah tidur.
Bisa kumpul begini.
Kurang kamu aja.
Kita berdoa dulu buat mama.
Semoga mama lekas sembuh.
Biar mama bisa cepat pulang ke rumah.
Dan kita bisa kumpul kembali.
Kita kangen sama mama ya Allah.
Sekarang Rena bobo.
Tapi baca doa sebelum tidur dulu.
Semoga doa kalian ini.
Diijabah sama Allah ya nak.
Biar kita bisa kumpul lagi bareng-bareng.
Rena dan Askara.
Kamu sekarang sudah mulai kritis ya, Rena ya.
Sudah mulai tumbuh besar.
Ini anak-anak yang sangat manis.
Selalu ceria dan semangat.
Meski saya tahu.
Hati ini benar-benar.
Gak pernah bisa lepas dari Reina.
Seperti kedekatan saya ke Askara.
Saya sangat mencintai.
Mereka dengan tulus.
Sebetulnya ada konflik apa lagi ya?
Di balik kisah Rena ini.